Berkas kasus pembunuhan Ismail dan Abdul Ghani dengan tersangka Taat Pribadi diserahkan ke Kejaksaan Negeri Kraksaan Probolinggo.
Lima tersangka pembunuhan lainnya pun sudah ditahan di kantor kejaksaan.
Di mana tiga tersangka di antaranya merupakan mantan anggota TNI.
Kepala Kejaksaan Negeri Kraksaan Probolinggo Edi Sumarno sudah berkoordinasi dengan Polres Probolinggo terkait pengamanan persidangan.
Kepolisian Polda Jawa Timur siap memberikan bantuan pengamanan sepenuhnya.
Kalau yang 6 tersangka yang sudah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan ini.
Pembunuhan berencana itu sudah diserahkan tahap kedua, baik terhadap korban Ismail maupun korban Abdul Ghani.
Dan saat ini sudah diserahkan ke Kejaksaan Negeri Kabupaten Probolinggo.
Dan kemudian mungkin kurang ya, kemudian kita limpahkan ke Pengadilan Negeri Kraksaan.
Masih bertahannya sejumlah pengikut Dimas Kanjeng Taat.
Pribadi pasca pengasuh Padepokan itu ditangkap polisi pada pekan lalu membuat pihak keluarga di kampung halaman khawatir.
Saat ini ada 16 warga Kecamatan Sungai Pinyuh, Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat yang terdata menjadi pengikut dan masih bertahan di Padepokan.
Gencarnya pemberitaan terkait para pengikut yang saat ini masih bertahan agar segera mengosongkan padepokan membuat keluarga khawatir.
Untuk memastikan warganya aman, kepolisian sektor Sungai Pinyuh mendatangi sejumlah rumah.
Yang keluarganya diketahui masih bertahan di Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Probolinggo, Jawa Timur.
Melalui komunikasi telepon, polisi membujuk agar mereka pulang dan meminta tidak melakukan hal di luar kendali.
Meski tidak mempermasalahkan warganya menjadi pengikut Dimas Kanjeng,
Namun ketua rukun tetangga setempat menyayangkan keberangkatan mereka yang ternyata membuat keluarga yang ditinggalkan resah. Oke lah, selamat ya, jaga kesehatan ya, no.
Jadi mereka ini saking apa? Saking kepinginnya banyak uang.
Jadi pergi ke sana gitu Pak. Apa pun digadaikan, yang penting dapat uang dari sana.
Oh, ada yang digadaikan.
Sampai gade-gade. Ya, itulah tadi itu model gitulah tadi kan.
Oh, dari sini berarti ada yang dijual atau ada yang digadaikan?
Berharap dapat uang dari sana.
Sementara istri salah seorang pengikut Dimas Kanjeng asal Mempawah berharap suaminya segera pulang. Menjahit, oh menjahit ya.
Hari yang dicari oleh Bapak di sana, Bu?
Hanya waktu itu kan kumpul-kumpul istighosah aja, kumpul-kumpul sama teman aja gitu.
Bayar nggak, Bu, ke padepokan Bapak?
Kalau bayar sih belum, saya nggak tahu.
Cuman kadang-kadang iuran sedikit-sedikit anggota gitu biasa lah.
Polisi berharap kepada warga Sungai Pinyu lainnya untuk memberikan informasi apabila masih ada keluarga maupun tetangga yang saat ini masih berada di Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo.
Yan Andria, Mempawah.